Dokter gak ngizinin kamu untuk pulang, Mas.
Saya mau pulang.
Ya, aku tahu, aku juga mau kamu pulang, Mas.
Tapi dengan kondisi seperti ini tidak memungkinkan untuk kamu pulang.
Saya nggak peduli.
Jadi nanti saya kasih ke Om kunci cadangannya.
Om mungkin sekitar jam 8 malam sampai di sana.
Kamu bisa titip diri resepsionis atau enggak di kotak pos apartemen.
Nanti saya suruh orang rumah antar ke sana.
kamu kabarin aja di telepon
Detailnya, termasuk biaya sewa dan lain-lain.
Ya udah kalau gitu Om urus anak model Om dulu ya.
Om juga harus jemput dia sekarang.
Kemarin-kemarin Om Martin ngabarin kematiannya Ricky.
Sekarang kok tiba-tiba mau sewa apartemen?
Rasanya masalah ini semakin kerasa.
rasanya masalah ini semakin kerasa asaan
rasanya masalah ini semakin kerasa asaan
Buka puasa sendiri.
Sendiri.
Buat buka puasa bareng.
Sekali sekali gitu kan.
Perusahaan.
Pasti dia senang.
pasti dia senang
soalnya dari kemaren
Gue sibuk banget ngurusin tes DNA Reina.
Gua ajak dia dulu.
Ya Allah, mudah-mudahan dia mau.
Ada jadwal praktek ya hari ini?
Enggak, aku libur praktek kok hari ini, kenapa?
Ya udah kalau begitu gimana kalau kita buka puasa bareng?
Oke, gue jemput ya.
Habis kalau pisah ntar gimana kalau gue kangen?
Kamu tuh bisa gak sih nggak?
Sehari aja nggak gombal.
Ih, siapa juga yang gombal, orang gue serius.
Sekarang gini ya, lo berangkat sendiri, gue berangkat sendiri.
Kan gak lucu kalau sambil teleponan, ya nggak?
Aduh, Michi nggak begitu.
Lu gak peka banget sih jadi cewek.
Nanti kalau pas gua OTW.
Erlangga Permadi, udah gombalnya ya.
Ini aku mau siap-siap.
Dimatiin lagi.
Gue tuh heran sama Michi ya.
Cuek banget jadi perempuan.
Kalau dipikir-pikir nih ya.
Dia mau ketemu sama gue.
Buka puasa bareng.
Itu berarti kan ada suatu nilai positif.
Berarti dia tertarik juga sama gue.
Kalau begitu gue reservasi tempat dulu kali ya.
Saya mau reservasi table buat dua orang, bisa?
Iya, buat sore ini.
Oke, terima kasih.
Kalau begitu sekarang pesan bunga.
Michi pasti suka.
Saya mau pesan buket bunga matahari ya.
Saya mau minta tolong dirangkai secantik mungkin.
Soalnya buat orang yang spesial.
Ya, tolong diantar ke Alabama Cafe jam 6.
Sore ya.
Oh, Michi pasti suka.
Love you too, Angga.
Aduh, gue malu banget.
Aku cari-cari di berita.
Kok nggak ada berita Ricky meninggal?
Apa sengaja ditutupin?
Bisa gila ini aku lama-lama mikirin masalah Ricky.
Setiap aku bantuin Elsa.
Pasti aja ada selalu masalah baru.
Aku ke toilet dulu deh kalau gitu.
Maaf Bu, saya nggak sengaja.
Maaf Pak, tadi saya nggak sengaja nabrak Bu Sarah.
Udah, kamu ke belakang deh.
Kamu lagi kenapa sih?
Aku perhatiin dari tadi kamu tuh kayak orang linglung.
Ini aku lagi mikirin Al sama Andin.
Soalnya ada teman mama.
Dulu suaminya juga.
Sakitnya mirip seperti Al.
Dia stroke dan akhirnya meninggal.
Udah, mama gak usah mikir yang aneh-aneh ya.
Kita doakan saja Al cepat sembuh.
Syukurlah papa gak banyak nanya lagi.

kita harus selesaikan ini fearless

Kiki emosi susahnya minta ampun.
Coba aja kalau semalam itu Kiki belajarnya lebih giat lagi.
Pastikan ujiannya nggak berasa gatot kayak tadi.
Aduh, gimana dong ini ujiannya nanti?
Ujian apa sih orang?
Gak ada ujian, siapa yang ujian?
Naik perahu makan kedongdong.
Lah orang Uya denger kok tadi.
Kamu salah denger kali.
Maksudnya apa sih ngegoda?
Abis ikut ujian masuk kampus ya.
Nah, ya itu masalahnya. Ya.
Tadi Kiki ngitung kancing buat.
Susah banget soal-soalnya.
Doain aja dah semoga yang Kiki lulus.
Kiki ganti baju dulu ya.
Dok, apa suami saya boleh pulang?
Sebenarnya akan lebih baik.
Kalau Pak Aldebaran masih ditangani di rumah sakit, Bu.
Agar lebih intensif.
Iya, saya mengerti.
Dia itu pribadi yang sangat aktif sebenarnya.
Dia orang yang sangat sibuk dalam pekerjaannya.
Dengan kondisi saat seperti ini.
Itu membuat dia sangat bosan dan stres.
Karena yang biasanya dia produktif.
Sekarang dia cuma bisa.
Kalau misalkan dia pulang ke rumah.
Bisa jauh lebih baik.
Jadi gimana, dok?
Apa mungkin bisa dirawat dan ditindaklanjutin di rumah?
Kamu benar mau pulang.
Tapi kan tadi pagi kamu masih.
Masih sering-sering sakit kepalanya.
Ya, aku tahu, aku juga mau kamu pulang, Mas.
Tapi dengan kondisi seperti
Tidak memungkinkan untuk kamu pulang.
Saya nggak peduli.

akan bemuka hari color